Anda pernah berpikir bagaimana para tunarungu menikmati hiburan di TV?
Atau mungkin panggung pertunjukan di tengah keterbatasan pendengaran mereka.
Gerkatin, Gerakan untuk Kesejahteraan Tunarungu Indonesia.
Menggelar sebuah pementasan stand up comedy khusus orang tuli.
Kemudian Australia, Rob Roy datang ke Jakarta untuk menghibur audiens tunarungu Indonesia.
Sebelum di Indonesia, Roth telah tampil di lebih dari 70 kota di 25 negara.
Dan seperti apa penampilannya? Berikut liputan selengkapnya.
Rob Roy adalah seorang tunarungu sejak lahir.
Kecintaannya pada teater sejak kecil membawanya berkeliling ke berbagai belahan dunia.
Untuk menghibur komunitas tunarungu selama 20 tahun terakhir.
Berbagi cerita komedi yang dibalut dalam bahasa isyarat.
Rob mendapat inspirasi pentas pantomim ini dari kehidupannya sehari-hari.
Ya, mungkin sangat diuntungkan ada situasi.
Bahwa di dunia kita memiliki international sign atau isyarat internasional.
Saya juga sudah bertanya dengan tuli-tuli lainnya yang dari negara tersebut.
Ada beberapa hal konsep kata-kata yang penting jadi yang diambil dalam pementasan ini.
Tidak seperti di negara lain, pentas khusus tunarungu masih jarang kita temukan di Indonesia.
Akses mereka terhadap hiburan amat terbatas.
Ditambah, mayoritas tayangan televisi lokal atau bioskop tidak menyertakan teks bahasa Indonesia.
Sehingga mereka sering kesulitan menikmati konten hiburan tersebut.
Dan dengan kedatangan beliau dari Australia ini.
Saya pikir ini menjadi satu motivasi yang begitu kuat dan besar untuk para teman-teman, para teman tuli.
Bahwa oh, seorang tuli bisa sukses dengan karirnya sebagai untuk melakukan stand up comedy dan lainnya.
Kedatangan Rob Roy ke Indonesia menjadi angin segar.
Bagi teman-teman penyandang tuli untuk bisa berbagi tawa.
Menikmati suguhan stand up komedi dengan pemahaman yang sama menggunakan bahasa isyarat universal.
Gria Putri, Jakarta.